Seorang pegiat literasi di Kabupaten Kubu Raya, Kalimantan Barat
Berhasil mendirikan Kampung Baca Tansal.
Yang hingga kini menjadi salah satu kebanggaan warga di sana.
Dan kita akan menyapa Mbak Siti Badriah.
Selamat siang Mbak Siti, sehat Mbak?
Alhamdulillah, selamat siang.
Mbak Siti Badariah.
Ini Anda bisa dibilang saat ini kan sebagai salah satu pahlawan gitu ya.
Pahlawan pendidikan Indonesia yang berada di daerah di Kalimantan seperti itu.
Tapi bicara soal Kampung Baca Tansal ini,
Saat mendirikan pertama kali.
Ini berapa tim sih Mbak Anda mendirikan Kampung Baca ini?
Kabupaten Sali.
Ini didirikan oleh tiga orang.
Dan tiga orang ini.
Tiga mahasiswa yang ada di Pontianak.
Dan juga orang di sini juga merupakan.
Kelahiran desa.
nah tiga perempuan itu
Nah,
Di mana buku-buku ini kami adopsi, kami pindahkan agar lebih dekat dengan masyarakat. Kami beri nama Kampus.
Oke, nah saat itu Mbak.
Sambutan warga ini saat tahu atau sudah tahu akan didirikan Kampung Baca ini seperti apa?
Awalnya mereka beranggapan kami ini jualan buku. Jadi tidak ada.
jadi tidak ada masyarakat yang bersimpul
Mulai membaca.

Dan sampai-sampai.
Di
mulai membaca buku
Ini gitu. Akhirnya di tahun kedua kami dirikan juga Kampung Baca Gangsal yang ada di dusun sebelah.
yang ada di
Awalnya masyarakat takut gitu ya.
Tapi lama-lama sudah.
Kalau gratis bisa baca di sana.
Akhirnya mereka ramai.
Kemudian sampai saat ini dari awal hingga sekarang.
Apa sih tantangannya?
Selama Anda mengurus kampung.
Baca Tansal ini?
Tantangan yang pertama, karena kami seluruh relawan tinggalnya di Pontianak yang masih berpendidikan, ada yang juga yang kerja. Jadi kalau weekend hari Minggu atau hari Jumat,
di jalan jalan
yang masih penidikan

Perpustakaan.
Mengisi aktivitas-aktivitas lainnya di
Dengan mengajar.

Atau juga teman-teman yang ada di kota.
Untuk memberikan edukasi.
Kemudian Mbak Siti tadi dari
Video yang sebelumnya.
Dari berita sebelumnya.
Ini kan dikatakan.
Kalau misalnya untuk menuju ke.
Aksesnya hampir 1 jam.
Kemudian juga naik.
Ada naik perahu juga.
Anda tetap menjaga semangat.
Dan juga anak-anak di sana tuh.
Tetap bisa semangat.
Datang ke Kampung Baca Tansal ini?

Sekitar 30 menit.
kemudian kembali ke mungit
Weekend.
keputusan jendang kakab
Sama, sedangkan.
sekitar tiga puluh menit
atau lima puluh jam
kalau biasanya weekend
Kamis atau Jumat.
kami di keputusan jendang

ke jendang bohyana
Kalaupun.
Samping itu sepertinya kami
Kemudian melihat dari
Ini anak-anak yang.
Tidak ada aksi seperti ini.
ini harus dikonsumsi
Aktivitas.
Wajar. Nah, ini kami ciptakan.
Kemudian untuk buku-bukunya sendiri, Mbak,
Ini didapat dari mana?
Yang ada di sana?
Yang ada di kantor desa.
Kemudian kami.
Serta.
Buku-buku bekas yang layak untuk anak-anak yang ada di Desa Tanjung Sali. Ya, baik.
Mbak Siti Badariah.
Ini terima kasih sekali.
Ini Kampung Baca Tansal ini bisa menjadi
Tempat untuk menumbuhkan minat baca di
Bagi masyarakat di sana.
Baik, Mbak Siti Badariah.
Terima kasih sekali atas waktunya untuk.
Dan selamat kembali beraktivitas.
terima kasih sekali atas waktunya untuk cnn indonesia dan selamat kembali beraktivitas
sehat selalu mbak